Datang dari tahanan Polresta Balikpapan.
Jeruji besi bukan menjadi satu penghalang.
Bagi para tahanan untuk menjalankan ibadah.
Sejumlah tahanan khusus menjalankan ibadah.
Sholat Jumat berjemaah di dalam sel.
Jeruji sel penjara adalah salah satu cara.
Meski ruang gerak terbatas di dalam jeruji sel,
Tak membatasi para tahanan melakukan ibadah.
Satahti Polresta Balikpapan.
Sholat Jumat berjemaah di dalam sel.
Khususnya para tahanan beragama Islam.
Pendampingan rutin tidak hanya pada bulan suci Ramadan,
Mas dan Satpati memberikan pelayanan kepada warga Rutan Polresta Balikpapan.
Dalam rangka pelaksanaan ibadah sholat Jumat.
Ini perlu kita berikan juga.
Untuk memfasilitasi tahanan kita.
Agar juga melaksanakan ibadahnya.
Ibadah sholat Jumat penting bagi mereka.
Mulai dari Jumat ini dan seterusnya.
Untuk menjadi khotib dan imam.
Di Rutan Polresta Balikpapan ini.
Diharapkan para tahanan usai menjalani
Masa hukuman dapat menjadi pribadi yang lebih baik. Iskandar Amir Dahlan, Kompas TV, Balikpapan.